Ibu Mega paham sekali dinamika pembentukan kabinet di awal pemerintahan baru.
Ibu Mega tersebut menurut kami adalah pernyataan yang sangat normatif.
Sebagai orang yang pernah menjabat presiden, Ibu Mega paham sekali dinamika pembentukan kabinet di awal pemerintahan baru.
Pasti ada pembicaraan, ada diskusi-diskusi yang cukup dinamis soal siapa yang menjabat apa di dalam kabinet.
Tentu banyak pihak ingin jadi menteri atau menginginkan kadernya menjadi menteri.
Yang terpenting adalah bagaimana meluruskan niat ya, bahwa menjadi menteri itu bukan untuk kepentingan pribadi atau kelompok saja.
Tetapi untuk kepentingan mengabdi kepada rakyat, kepada bangsa, dan kepada negara ya secara maksimal.
Dan kita tahu, kita paham, kita mengerti bahwa Pak Prabowo tentu akan menempatkan orang ya yang tepat pada posisi yang tepat.